Harga komoditas utama beras melonjak, bahkan harga beras premium menyentuh Rp15.000 per kilogram.
Pemerintah pun gencar melakukan operasi pasar dan bantuan pangan.
Presiden Jokowi bahkan memberikan perhatian khusus untuk komoditas beras.
Lantas apa sebenarnya yang menyebabkan melonjaknya harga beras belakangan ini?
Benarkah Indonesia sudah darurat beras?
Untuk membahasnya sudah bergabung melalui sambungan virtual Guru Besar Institut Pertanian Bogor, Dwi Andreas Santoso.
Selamat pagi, Prof Dwi.
Selamat pagi Mas Yuda.
Ya, Prof Dwi, kita setahun ini kenaikan harga berasnya itu sebenarnya setiap tahun selalu terjadi.
Namun kali ini berbeda, Prof, karena kenaikannya itu bahkan mencapai rekor tertinggi.
Tadi ada Rp15.000 untuk beras premium, bahkan tidak ada lagi beras di bawah Rp10.000.
Nah, apa sebenarnya yang terjadi, Prof? Karena ini pasti kompleks sekali permasalahannya.
Ya, yang pertama sudah barang tentu ada masalah di produksi ya.
Tahun 2020 sampai tahun 2025.
Kan kita mengalami fenomena 3 tahun berturut-turut tersebut praktis tidak terjadi peningkatan produksi.
Jadi tahun 2020 kita hanya meningkat 0,09% produksi padi ya.
Tahun 2021 justru menurun 0,42%.
Tahun 2022 meningkat 0,61%.
Padahal selama data yang saya miliki selama 30 tahun terakhir.
Kalau terjadi lanina, pasti terjadi peningkatan produksi yang signifikan.
Misalnya Lanina tahun 2007 sampai tahun 2010.
Itu peningkatan terendahnya itu 4,7%.
Tapi kali ini sama sekali tidak terjadi peningkatan.
Itu yang pertama.
Lalu yang kedua.
Catatan saya juga.
Selama pemerintahan saat ini dari tahun 2015 sampai tahun 2000.
Produksi padi justru turun.
Turunnya 0,23% per tahun.
Nah, itu semua kemudian terakumulasi di akhir tahun 2000.
Di akhir tahun 2023 stok Bulog hanya 350 ribu ton.
Sehingga kemudian ya otomatis itu memicu.
Pergerakan pasar memicu harga naik ke atas.
Lalu kemudian di akhir Desember kemarin.
Diputuskan pemerintah mengimpor 500 ribu ton.
Di Desember katanya sih, walaupun saya nggak begitu yakin dengan angkanya.
Sudah masuk 200 ribu ton, lalu 300 ribu ton masuk di tahun 2023 ini.
Nah, untuk mengantisipasi itu juga.
Pemerintah di bulan Maret memutuskan impor 2 juta ton.
Tapi sudah barang tentu.
Kalau kita melihat perkembangan kenaikan harga.
Upaya-upaya pemerintah tersebut kelihatannya.
Nampaknya belum begitu berhasil.
Itu yang catatan saya.
Yang menarik tadi produksi beras setiap tahun turun 0,23%.
Sementara kebutuhan akan konsumsi terus meningkat.
betul selama sepuluh tahun terakhir
Iya, dan ini yang menarik adalah sebenarnya apakah ini memang ada.
Tadi ya perubahan alih fungsi lahan.
Kemudian juga persaingan dari harga gabah sendiri di lapangan.
Karena tadi ada laporan memang penawaran harga gabah di lapangan itu.
Masih sangat sangat terjadi persaingan yang fluktuatif ya, Prof.
Lalu kemudian juga impor ada pembatasan salah satunya di India.
Lalu dengan kompleksitas seperti ini.
Tadi Anda katakan sepertinya impor itu tidak menjadi salah satu solusi.
Lalu seperti apa nih yang Anda lihat, Prof?
Ya, sudah barang tentu solusi terbaik meningkatkan produksi.
Sudah barang tentu itu ya solusi terbaik.
Karena apa?
Mengingat perjalanan pemerintah saat ini.
Yang hampir 10 tahun terakhir ini.
Nah, sehingga kalau tren ini terus berlanjut.
Maka kekhawatiran kita impor beras kita semakin lama.
Semakin meningkat di masa yang akan datang.
Nah, ada hal yang sangat penting karena saya di jaringan tani.
Saya Ketua Umum Asosiasi Bank Benih dan Teknologi Tani Indonesia.
Sehingga tiap menit saya menerima kabar.
Dari sedulur-sedulur tani.
Memang betul saat ini harga gabah kering panen.
Di tingkat usaha tani itu relatif baik.
Saya sebut baik ya, bukan tinggi ya.
Yang kemarin laporan dari jaringan tani di Jawa Timur.
Jaringan tani kami di Jawa Timur.
Harga gabah kering panen itu antara Rp7.100 sampai Rp7.500.
Dan sudah barang tentu kita ambil saja angka 7.000.
Maka nggak mungkin harga beras premium.
Di level sesuai HET 13.900.
Ribu saja kalau dikonversi menjadi pecah kulit.
Atau menjadi ya di bawah beras medium itu sudah 14.000.
Dan itu harga beras saat ini di pedesaan-pedesaan.
Di pedesaan-pedesaan sekarang ini harga beras antara 13.000 sampai 14.000.
Itu beras pecah kulit, beras medium, bukan beras premium.
Nah, kalau dikonversi jadi beras premium ya harganya bisa mencapai
15.000 sampai 16.000 sebenarnya kan.
Saya tidak menyatakan tinggi.
Kalau kita lihat pergerakan harga ya Mas ya.
Pergerakan harga dari bulan Juli 2025.
Ini yang catatan saya ya.
Sampai bulan Agustus Juli 2022 sampai Agustus 2022.
Ini selama 13 bulan terakhir.
Itu yang harga beras menaik 11.755.
Itu kenaikan harga beras ya.
Tapi itu direspon, ditransmisi dengan sangat baik ke harga gabah.
Harga gabah itu naik dari 4.783 ke 6.272.
Ini survei yang dilakukan AB2TI karena kami tiap bulan melakukan survei.
Nah, kenaikannya berapa?
Jadi ini kami mohon betul ke konsumen.
Justru harga yang wajar bagi usaha tani.
Itu yang harga yang sekarang ini, harga yang wajar.
Bulan September tahun lalu kami melakukan kajian menghitung biaya produksi padi.
Dari 50 kabupaten di sentra produksi padi.
Biaya produksi berapa sekarang, Mas?
biaya produksi itu rp lima enam ratus enam puluh delapan
Jadi kalau harga gabah kering panen di tingkat petani di bawah 5.600.
Nah, sehingga harga yang saat ini terbentuk sudah mulai di atas 6.000.
Itu harga yang baik bagi sedulur tani.
Nah, kalau pemerintah bisa menjaga harga yang baik ini untuk sedulur tani.
Dan sudah barang tentu dijaga juga di tingkat konsumen.
Maka kita harus bersyukur.
Karena apa? Petani menjadi bergairah tanam.
Ketika petani bergairah tanam, otomatis persoalan beras ini.
Persoalan produksi padi ini perlahan-lahan bisa kita atasi.
Dan saya pastikan kalau harga yang sekarang ini yang relatif baik sekarang ini.
Bisa dipertahankan oleh pemerintah, tahun depan kita nggak perlu lagi impor.
Saya pastikan pasti tahun depan produksi kita akan meningkat.
Itu yang terpenting.
Ya, baik Prof. Tapi yang menarik adalah menjadi buah simalakama ya.
Kalau tadi Prof katakan para petani, saudara saudara petani kita mendapatkan keuntungan.
Karena harga gabah cukup baik, tapi pastinya harga eceran yang dijual di pasaran akan lebih naik.
Dan warga pada menjeritkan harga meroket.
Lalu sebenarnya idealnya seperti apa nih Prof untuk menentukan harga?
Dan seberapa besar pemerintah bisa melakukan intervensi sehingga win-win solution itu bisa tercapai, Prof?
Ya, sebenarnya Mas,
Ini tergantung political will pemerintah.
Pemerintah berpihak ke mana?
Kalau pemerintah berpihak ke konsumen, ya yang ini yang terjadi.
Yang terjadi apa?
Sedulur tani tertekan harganya, pendapatan petani menurun, income petani menurun.
Lalu hasil akhirnya apa?
Yang kita lihat selama 10 tahun terakhir.
Apakah itu yang kita inginkan?
Lalu oke lah.
Kalau kita melihat data dari BPS ya.
Data dari BPS itu ada data yang disebut sebagai NTP.
Nilai tukar petani tanaman pangan.
Berapa nilai tukar petani tanaman pangan 2 tahun terakhir?
Tahun 2021, tahun 2022 hanya 98,5, Mas.
Itu data resmi dari BPS.
Berarti apa tanam padi rugi?
Masa akan kita biarkan sedulur tani kita melakukan rugi terus?
Nah, sehingga bagaimana sikap pemerintah?
Sikap pemerintah seharusnya saat ini seharusnya sudah mulai membela berpihak ke produsen.
Selama ini sikap pemerintah selalu berpihak ke konsumen.
Ketika harga naik seperti sekarang ini, pemerintah kebingungan melakukan operasi pasar dan lain sebagainya.
Untuk apa tujuannya?
Untuk menurunkan harga.
Lalu siapa nanti yang menderita?
Dan harga yang sekarang ini harga yang relatif baik-baik saja.
Bukan tinggi juga.
Dan sebagaimana yang sering dikemukakan oleh banyak pihak bahwa harga beras di Indonesia itu salah satu tertinggi di ASEAN.
Sama sekali tidak.
Harga beras di Indonesia itu bahkan saat ini itu masih yang salah satu yang terendah di ASEAN.
Kita mengimpor beras dari katakanlah dari Thailand. Berapa harga beras di Thailand?
Kita mengimpor beras dari Vietnam. Berapa harga beras di Vietnam? 16.000 per kilo.
Jadi saat ini seharusnya kita semua paham bahwa harga yang saat ini harga yang baik bagi sedulur tani.
Dan kalau harga yang baik bagi sedulur tani ini tercapai, otomatis nanti petani akan bersemangat dalam menanam.
Ketika petani bersemangat menanam, otomatis persoalan pangan kita perlahan-lahan bisa kita atasi.
Tapi kalau pemerintah selalu berpihak kepada konsumen, pokoknya konsumen pengen harga murah dituruti terus, ya selesai, Mas.
Pertanian kita semakin lama semakin hancur dan petani kita semakin lama akan semakin males tanam padi.
Itu yang saya khawatirkan.
Kalau itu nanti ketergantungan kita terhadap impor semakin lama semakin besar.
Itu buah simalakanamanya seharusnya. Itu. Iya.
Baik Prof, terima kasih sekali untuk perbincangannya, sebuah perspektif yang berbeda.
Terkait dengan bahwasanya kebijakan pemerintah juga harus berpihak ke kedua belah pihak, baik itu para konsumen dan juga para produser.
Sehingga kita juga tidak tergantung terhadap impor beras ke depannya.
Terutama terkait dengan cuaca, kebutuhan dalam negeri, dan juga reformasi agraria terkait dengan bagaimana peruntukan lahan bagi para petani.
Sehingga kita bisa mendapatkan kecukupan pangan dalam negeri.
Terima kasih untuk perbincangannya pagi hari ini, Prof.